Tidak tahu, Gusti Prabu.
Tapi mereka sudah berusaha menghentikan Jurik Ciwis dalam perampokan.
Aku seperti mengenalnya.
Rabbil alamin.
Alhamdulillah. Terima kasih Nyai sudah menolongku.
Kalau begitu aku akan kembali ke istanaku, Raden.
Jika kau butuh bantuanku.
Kau sebut saja namaku tiga kali.
Terima kasih banyak ya Allah.
Kau sudah menyembuhkanku ya Allah.
Aku harus mencari Ayahanda Prabu dan juga Ibunda Ratu.
Aku juga harus merebut.
Beserta benda pusaka lainnya.
Tetapi sebelum itu.
Aku harus berganti pakaian.
Menjadi rakyat biasa.
Nimas, sadarlah Nimas.
Kau harus bertahan, Mas.
Kau harus bertahan.
Nimas Endang Gelis, ya Allah.
Tidak tahu, Gusti Prabu.
Tapi mereka sudah berusaha menghentikan jurik Ciwis dalam perampokan.
Aku seperti mengenalnya.
Perlihatkan wajah mereka.
Ini benar-benar tangkapan yang berharga.
Aku akan membalaskan dendam ayahandaku kepadamu, Paman.
Dalam keadaan tidak berdaya saja.
Kau masih sombong.
Kau benar-benar mewarisi.
Lebih baik kita hukum gantung saja mereka.
Aku mempunyai cara yang lebih menghinakan mereka.
Dibandingkan dengan hukum gantung.
Mereka mendorong gerobak hasil rampokan.
Lalu bagikan kepada rakyat yang dirampok.
Nama Argadana akan semakin harum.
Mas.
Karena aku telah membawamu ke dalam situasi yang sangat sulit.
Aku akan membawamu ke dalam pesantren ini, Mas.
Aku akan tetap bersamamu.
Aku tidak akan tenang selama di pesantren.
Sementara kau dalam masalah besar.
Kalau kau terus bersamaku, keselamatanmu adalah taruhannya, Nimas.
Raden, aku akan selalu bersamamu.
Susah, senang, apa pun yang terjadi, kita harus hadapi bersama-sama.
Terima kasih, Nimas.
Apa pun yang akan menghadang diriku nanti, aku tetap akan menjaga dirimu. Iya, Raden.

bagi aku untuk memberimu turun jauhan

Aku
terima kasih udah ada tiga puluh sat kesenguatan
baiklah tiada masalah